Nih, Cing, Rum bawain kue.
Wah, ini baru ponakan Cing yang paling cakep, yang paling pengertian. Baru ngomong gak ada cemilan.
Lo dateng bawa makanan. Itu kue Umi Mariam, Cing. Cobain deh.
Bukain, Rum. Itu kue dari Umi Mariam, Cing. Enak ya? Kagak. Nggak enak? Masa sih, Cing?
Enak aja. Gue kagak bakal mulangin duit yang
Itu udah habis. Sebab gua sekarang udah kagak gablek duit buat ngulangin itu duit.
Sabar Pak Kardun, sabar. Kita kan ke sini baik-baik ya. Cuma mau ngambil haknya.
Si Sulam yang diambil Pak Kardun. Lu kagak denger apa? Duitnya udah habis, udah kagak.
Masa sih, Bang? Ini kan belum sebulan. Masa duit segitu gede udah habis sih?
Iya, itu uang modalnya dia buat dagang bubur.
Lu kagak percaya banget sih.
Duit 10 juta itu buat berobat anak gue di rumah sakit.
Kalau nggak percaya tanya.
Tanya nih sama bini-bini gua nih.
Sekarang gini aja deh, Bang.
Kalau duit itu dipakai untuk biaya berobat.
Tapi kan duit 10 juta.
Nggak semuanya dipakai untuk berobat.
Pasti ada sisanya kan?
Nah, sisanya itu deh yang saya minta.
Mau 9 juta kek, mau 8 juta kek.
Yaitu Pak Kardun.
Pak Kurang dengar sendiri kan apa kata Bang Aye?
Baru dikasih dispensasi.
Berapa sih biaya berobat di puskesmas?
Palingan nggak sampai sejuta.
Sembarangan lu ngomong, lu ngerendahin banget sih.
Eh, anak gua tuh udah ketabrak, ketabrak.
Dia mesti dibawa ke rumah sakit.
Dan dia juga perlu biaya traumatik, tahu nggak?
Yang nabrak kan bukan Sulam.
Ya dia dong yang tanggung jawab.
Betul itu, Pak Kardun.
Kalau Pak Kardun tetap ngotot.
Eh, kodok, lu denger ya?
Gua ini udah dihukum.
Bareng ame Maimunah, ame Muhyiddin.
Bantuin pesantren lu pade.
Itu kan udah impas berarti kan? Iya kan?
Maaf Bang Kardun ya.
Hukuman Bang Kardun itu.
Kan bukannya saya yang minta.
Itu kan warga yang minta.
Si Raun. Iya kan?
Jadi, Pak Karyo itu kagak berhak sama sekali sama duit itu.
Iya, itu juga duit saya boleh minjem dari Robi.
Berabe nih. Duit dari mana gua bakal ngegantiin nih?
Sekarang gini deh.
Ini mau dipaksa bagaimana juga gua kagak bakal bisa mulangin tuh duit.
Sekarang gua kagak punya apa-apa.
Terserah lu deh mau apa.
Kalau mau berantem, berantem.
Eh, Pak Kardun.
Pak Kardun kira gue takut sama Pak Kardun? Hah? Udah nggak usah dilanjutin.
Lu pikir gua takut sama lu?
Kurang ajar kamu. Bapak, maaf. Iya, Cing. Nantangin.
Kudu kita nggak ganti duit Haji Sulam ya?
Iya bener bang, kalau mereka pada ngelapor polisi gimana dong bang?
Gue juga bingung.
Duit dari mana buat ngegantiin duit si Sulam kalau dia minta?
Ya Allah, Neneng Markoneng Eti Suketi.
Lu pikir tiap hari lu makan duit dari mana ya?
Belanja duit dari mana?
Itu duitnya si Sulam, tahu?
Makanya bang jadi laki itu tuh kerja cari duit buat makan.
Bukan.
Duit kayak gituan. Iya sih, bisanya cuma ngangon si Jalu aja, Jalu aja.
Aduh.
Bacot lu kagak disekolahin, pakai nyalahin si Jalu.
Si Jalu itu sumber rejeki buat gue.
Kalau kagak ada dia kagak dapat rezeki. Tahu?
Jangan nyalahin si Jarwo, gua kepret juga lu. Ya, lu pakai disalahin. Iya.
iya lu pake disalahin
Kita ikhlasin aja deh, Cing. Nggak usah ditagih.
Jangan dong, Bang. Masa kita kalah sama Pak Kardun?
Bukannya kalah, Rob.
Niat awal kan bukan sodako.
Kita udah tahu Pak Kardun itu sengaja meres kita.
Betul, Lam. Kalau emang dia niat baik sih dari awal.
Dia cuma minta ganti pengobatan doang.
Ini pakai inilah, itulah, trauma lah.
Jelas banget tuh, Bang. Pak Karyo itu sengaja gede-gedein.
Dia tuh manfaatin kita.
Kita diperas 10 juta lagi.
Dan yang paling penting nih bang, ini bukan masalah uang, bang.
Tapi masalah kehormatan keluarga.
Maksud lu apaan sih, Rob, kehormatan?
Kehormatan itu untuk Allah.
Ini bukan masalah kehormatan.
Masalah hak sebetulnya.
Jangan bicara kehormatan deh.
Gini, Bang, kalau abang tidak tegasin si Pak Kardun,
Orang-orang akan berani, Bang.
Semena-mena sama keluarga kita.
Abang harus tegas dong.
Ini bukan masalah kalah atau menang.
Ini masalah harga diri.
Lo kudu tegas kalau harga diri keluarga dipermainin.
Kalau masalah berantem mah gua kagak takut.
Orang kardun maju.
Nih, Cing, Rum bawain kue.
Ini baru ponakan cing yang paling cakep.
Yang paling pengertian.
Dateng bawa makanan.
Itu kue Umi Mariam, Cing. Cobain deh.
Masih dirawat.
Bukain rumah. Itu kue dari Umi Mariam, Cing.
Itu kan padahal enak banget.
Ya elah, belum kelar ngomong dipotong aja.
Maksudnya kagak salah.
Enak banget, bener kan?
Kagak kalah sama yang jual di mall-mall nih.
Enak banget kan?
Rum kira tadi nggak enak.
Waduh, ini jarang gue makan kayak begini nih.
Ratus tahun sekali.
Cing tuh bisa aja deh.
Kirain Rum kan beneran gak enak tadi.
Rum ke kamar dulu ya.
Malam-malam ke sini ada apa ya?
Lu berdua ada perlu ya?
Pak Haji Sulam ada?
Nah, itu Bang Sulamnya datang.
Pak Haji, maaf nih ganggu Pak Haji.
Mau ada perlu.
Mau ada yang saya omongin.
Ayah masuk duluan ya, soalnya banyak kerjaan kantor yang harus diselesain.
Itu kue yang lo makan tuh pasti dagangan gue. Lo nggak usah ngelak. Dibilang nggak jelas. Ini dari Rumana. Rumana beli dari Umi Maryam.
Gue kena dilemparin kotoran sama anak gue sendiri.
Mana beli kuenya dari si Umi Mariam lagi.
Iya nih, bukannya ngedukung abah sama uminya sendiri.
Eh, malah orang lain.
Itu hak siapa aja mau beli apa yang dia mau.
Kagak kecuali anak sendiri.
Ini kagak boleh didiemin nih, Bah.
Umi kagak mau kalau dagangan kue Umi.
Hancur karena si Umi Maryam itu.

Banget.